Teganya kamu melakukan itu pada Mama, Mila. Di mana harga diri kamu? Sampai tega-teganya kamu

Katakan di mana anak ibu.
Menyembunyikan anak saya, Fadil. Kamu tuh jangan diam aja. Jangan bela anak.
Fadil. Kalau ibu tidak percaya, silakan, silakan ibu.
Geledah rumah saya, silahkan, Bu. Asal Ibu tahu, sampai detik ini pun.
Saya nggak tahu, Bu.
Saya nggak tahu di mana anak saya berada. Saya nggak tahu di mana Kamila.
Jadi jangan pernah ibu-ibu menuduh saya menyembunyikan Fadil.
Jadi jangan pernah ibu menjelek-jelekan saya dan anak saya.
Karena kita tidak pernah punya masalah sebelumnya, Bu.
Kalau anak kamu itu perempuan murah.
Dan kenapa dia bisa sampai begitu?
Karena kamu salah mendidik.
Jadi kami berdua tidak akan mudah.
Dan sebodoh itu percaya sama omongan ibu.
Bila Kamila tidak mengembalikan Fadil.
Dalam waktu satu.

Kalau dalam waktu itu Fadil belum kembali kepada saya,
Saya akan membawa persoalan ini ke jalur hukum.
Maksud ibu apa?
Kamila harus mengembalikan anak saya, Fadil.
Dalam hitungan waktu 1 kali 24 jam.
Saya akan menyuruh polisi untuk menangkap anak Ibu.
Karena penculikan dan pencemaran nama baik.
Ayo, Mbak Marta.
Kita pulang.
Ternyata hamil tuh.
Si Kamila.
saya ingin menjunjungi waktu ke empat

Iya.
Kenapa kamu tega melakukan ini pada Mama, nak?
Tapi kamu melukai lagi hati Mama.
Mama kecewa sama kamu, Mila.
Mama sangat kecewa sama kamu.
Mila, kamu berhenti nggak bilang-bilang.
Kamu mau buah?
Kamu mau buah apa?
Bilang aja ntar aku beliin. Ya.
Mau bawa apa?
Ada melon, pepaya, semangka.
Mila mau sop buah, Kak.
Ya udah kalau gitu kamu ikut aku.
Aku tahu kok tempat sop buah paling enak di Bandung.
Nah, ini dia, Mil.
Tempat sop buah paling enak di Bandung.
Pesen sop buahnya dua ya.
Ini mah udah mau tutup, sop buahnya mah udah habis.
Ya udah, Kak Fadil.
Gak usah, nggak apa-apa kok.
Kita cari lagi aja yuk.
Aduh, ah, punten ah.
Cari lagi yuk.
Tapi tinggal satu porsi lagi, Jang.
Tapi Kak Fadil, sop buahnya kan cuma tinggal satu.
Udah gak apa-apa, buat kamu aja, ya.
Ya udah, Mang, satu ya.
Tunggu sebentar ya, Jang.
ayo duduk yuk
ya udah bang
Ini, Jang.
Tapi Kak Fadil nggak apa-apa, nggak makan sop buah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Makasih ya karena Kak
Fadil udah ngerti kalau Kamila.
Ngidam. Sama-sama, Mil.
Teh ketinggalan, kita teh abis nonton.
Tontonan seru. Tontonan seru apa?
Habis disantronin orang, Bu. Terus diomel-omelin.
Iya. Ternyata benar Bu.
Si Kamila teh lagi hamil.
Mila baru pulang? Iya, Bu Lis. Permisi. Eh, Mila, daripada kelayapan terus,
Buruan deh.
Tuh jabang.

Kampung sini sudah tahu kalau kamu teh lagi hamil. Ini kan.
Mama udah gak sakit kan, Ma?
Mama udah sembuh kan?
Udah gak panas kan badannya?
Kalau memang kedatangan Mila.
Pasti Mama masih marah sama Mila.
Mila ke sini nggak sendirian.
Mila bawa Kak Fadil.
Mila sama Kak Fadil datang ke sini.
Mau jelasin kesalahpahaman.
Kak Fadil mau bicara sama Mama.
Kasih kami waktu sebentar.
Hari ini saya mau jelasin.
Tentang hubungan saya dan Kamila.
Juga tentang kehamilan Kamila.
Ibu Kamila sudah menculik.
Anak saya Fadil dari rumah sakit, Bu.
Fadil cuma mau bicara aja kok.
Mila, Mama bilang nggak perlu.
Nggak perlu, Mila.
Tapi Kak Fadil mau jelasin ke Mama.
Biar gak salah paham lagi.
Sudah capek mendengar penjelasan kamu, Mila.
Dan gak ada yang perlu lagi.
Kamu jelaskan ke Mama.
Mama sudah terang.
Kecewa sama perbuatan kamu.
Mama sangat mencintai kamu.
Tapi tega-teganya kamu melempar kotoran di muka Mama.
Apa salah Mama, Mila?
Sampai kamu tega melakukan itu pada Mama.
Mila cuma pengen mama bahagia.
Buat kamu katanya.
mila mau berubah anak kamu

Teganya kamu melakukan itu pada Mama, Mila.
Di mana harga diri kamu?
Sampai tega-teganya kamu bilang dihamil oleh dua laki-laki sekaligus.
Jangan pura-pura bodoh, Mila.
Kamu harusnya yang tahu apa yang kamu katakan pada orang tuanya Edo.
Dan apa yang kamu katakan pada orang tuanya Fadil?
Masya Allah, Ma.
Siapa yang bilang seperti ini sama Mama?
Kamu nggak perlu tahu, Mila.
Dari mana Mama tahu?
Tapi Mama sangat kecewa sama kamu.
Di mana harga diri kamu?
Dasar perempuan murahan kamu.
Sumpah demi Allah, Ma.
Mila bukan wanita seperti itu.
Mila bukan wanita seperti itu, Ma.
Mila nggak pernah mau ngecewain Mama.
Ma, tolong dengerin penjelasan Mila sama Kak Fadil dulu ya, Ma.
Dan kamu, Fadil.
Mau kamu bertanggung jawab atas janin dalam kandungan Mila?
Ada satu laki-laki pun yang mau bertanggung jawab pada kamu, Mila.
Karena kamu wanita murahan.
Karena kamu gak punya harga diri, Mira.
Sekarang pergi kamu dari sini.
Pergi kamu dari sini.
Mama jangan bicara seperti itu sama Mila, Ma.